Ngadenin, warga Jalan Raya Jatiwaringin RT 0304 Jati Cempaka, Pondok Gede, Kota Bekasi ini harus berhati-hati melewati saluran air yang menjadi satu-satunya akses menuju rumah.
Sejak 3 tahun lalu, Ngadenin terpaksa melewati saluran air lantaran akses menuju rumah tertutup total.
Hal ini karena tanah yang sebelumnya menjadi jalan telah dijual pemiliknya dan beralih fungsi menjadi hotel.
Ngadenin sendiri telah tinggal di rumah itu selama 24 tahun.
Diakui Ngadenin, pihak hotel sebenarnya telah menawarkan ganti rugi dengan rumah di kawasan Villa Nusa Indah.
Namun Ngadimin menolak karena tidak sesuai.
Sebenarnya pengen membeli setelah dikurung ini, menurut saya sangat murah masuk.
Soalnya saya ini tadinya kan rumah ini beli.
Kalau saya jual.
Pengennya itu ya dapat lagi gitu. Oh. Itu jadi sebenarnya nggak anu.
Pernah saya menunjukkan, Mas, kalau nggak mau secara jual beli saya ditukar, tukar itu ada belakang tadi saya tunjukin.
Saat ini Ngadeni terpaksa tinggal di rumah kontrakan yang sekaligus menjadi tempat usaha berjualan tongseng dan sate.
Hingga berita ini ditayangkan, belum ada konfirmasi dari pihak hotel atas persoalan ini.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.